Ya Allah, lindungi Bapak. Sadarkan Ibu. Ayo kita lihat. Kenapa, Dek?
Ini kenapa, Dek? Tadi.
Makanya kalau jadi anak jangan usil.
Emangnya enak dipecat?
Kenapa Mbak Marni tega banget sama aku?
Malah cengeng lagi nangis.
Udah sana.
Mbak Marni bener-bener tega ya.
Aku tahu selama ini Mbak Marni yang mencuri di rumah ini.
Tapi Mbak malah fitnah aku.
Dan Mbah malah bersumpah.
Kalau tangan Mbak bakal busuk.
Saya berani sumpah, Bu.
Tangan saya, Bu, tangan saya beneran deh, Bu, busuk.
Ingat ya, Allah itu maha melihat. Saya juga tahu kalau Allah itu maha melihat. Udah sana pergi.
Mbak boleh ketawa sekarang, tapi ingat Mbak, karma. Karma itu berlaku walaupun kita masih hidup.
Oh, jadi kamu teh ngancem sama aku? Saya juga tahu karma itu akan datang, tapi nggak sama saya. Terus.
Kalau tangan saya busuk nggak mungkin. Udah, pergi, pergi, pergi. Ngomong mulu. Kuping saya. Aduh, akhirnya.
Si Lastri pergi juga. Sekarang aku jadi bebas. Yes. Hah, sepedanya nggak ada. Mama. Mama.
Kenapa sayang? Sepeda Putri hilang. Hilang?
Kok bisa? Nggak tahu, tadi Putri taruh di sana. Terus nggak ada sekarang, gimana dong, Ma? Ya udah, nanti.
Kita cari ya sayang ya. Nanti Mama tanya sama Mbak Marni. Sekarang Putri main ya. Ayo.
Ini kan sepeda bekas. Kenapa Marni bilang baru ya?
Sepeda bekas. Kenapa Marni bilang baru ya?
Sepeda baru, Parto?
Kata Marni sih sepeda baru, Bu. Tapi kok mirip dengan sepeda anak saya ya?
Warnanya udah berubah. Tapi saya ingat sekali, bel itu adalah bel yang saya belikan untuk
Anak saya waktu saya tugas di Belanda.
hebat juga ya part
Jangan-jangan.
Mama cari apa?
Mungkin Mama ninggalin di tempat lain kali ya,
Tunggu di kamar mandi.
Mama tuh selalu taruh cincin Mama di sini.
Makasih ya, Bang ya.
Tadi Cindy ada di sini.
Mana perginya?
Jam saya juga hilang.
Udah deh, Mas.
Nggak usah banyak tanya.
Tolong kamu hargain aku sebagai suami kamu.
Malu dilihat tetangga.
Aku suruh ngehargain Mas.
Mas aja nggak ngehargain aku.
Nggak ada duitnya.
Nggak kerja lagi.
saya berdua dekat ibu
ini kenapa dek
Jadi ini anak siapa, Bu?
Anterin, anterin. Bawa, bawa.
Bukan urusan kamu, Mas.
Ini urusan aku. Aku suami kamu, tau gak?
Ya elah, Mas, gitu aja ribet.
Udah deh, kamu anterin dia aja ke rumah sakit.
Nih aku kasih duitnya.
Dia.
Keren banget.
Itu mirip sama pembantu rumah kamu kan ya?
Bagus banget tempatnya, romantis banget.
Dia sama siapa sih? Suaminya?
Masih muda lagi.
Kamu ini benar-benar keterlaluan, Marni.
Baju yang kamu pakai semalam itu adalah baju favorit saya.
Saya memang salah, Bu.
Tapi saya nggak mencuri barang Ibu.
Ini barang teh ada di gudang, Bu.
Saya nggak tahu, kirain teh Ibu udah nggak dipakai.
Mana mungkin saya membuang baju favorit saya sendiri, Marni.
Jangan-jangan yang ngebuang barang-barang teh si Lastri, Bu.
Soalnya waktu dia kerja di sini teh.
Dia selalu ngebuang barang-barang di gudang, Bu.
Marni, jangan sembarang ngomong.
Lastri itu udah gak kerja di sini lagi.
Dan satu lagi ya, Marni.
Kamu jangan macem-macem.
Kamu itu udah punya suami sama anak.
Beneran, Bu, saya nggak nyuri barang Ibu.
Terus itu soal anak muda itu, Bu.
Dia tuh udah banyak bantuin saya, Bu.
Ya udah tuh Bu, saya nggak akan ketemu lagi sama dia, Bu.
Tapi beneran, Bu, saya bersumpah, Bu.
Kalau saya beneran nyuri barang ibu.
Ibu, tangan saya biarin aja deh, Bu.
Busuk, Bu. Keluar belatung, Bu.
Marni, kamu tuh sumpah-sumpah.
Eh, ucapan itu adalah doa.
Lagian saya cuma nanya kok kamu pakai sumpah-sumpah segala.
Bu Lydia, tumben-tumbenan kemari.
Silakan masuk, Bu.
Saya ke sini cuma mau tanya sama kamu.
Marni pinjam uang 10 juta katanya buat kamu.
Aku pulang kerja, Mas.
Istri pulang kerja bukannya disambut,
Tadi Ibu Lydia kemari.
Dia nanyain kamu. Sebenarnya kamu ada pekerjaan tempat lain.
Ah, udah deh, Mas.
Bully dia segala diladenin.
Mas, aku nih pulang kerja ya.
Ibu Lydia kemari, dia menanyakan soal pinjaman 10 juta.
Katanya kamu bilang aku yang minjem.
Kok tega banget sih?
Mana mungkin aku minjem uang sebanyak itu, Marni.
Udah habis dipakai judi.
Kenapa? Kamu keberatan?
Mas, aku nih lapar nih. Dari tadi udah ngomong lapar, lapar, lapar.
Ada makanan nggak?
Hah? Nggak ada kan?
Apaan nih? Datang-datang ke rumah.
Kok situ yang utang?
Situ yang marah-marah.
Mau bangkrut gue nih. Bayar utang lo.
Iya, bayar lah. Apaan sih? Ke rumah mah rumah tetangga aja.
Sampai jumpa.